Seperti inilah kondisi aliran Sungai Cikarang di Desa Sukaringin, Sukawangi, Bekasi, Jawa Barat.
Tumpukan sampah domestik membanjiri aliran sungai sepanjang 1 km.
Hal ini terjadi sejak satu pekan terakhir.
Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi memperkirakan lebih dari 100 ton sampah membanjiri aliran sungai.
Rabu siang, 20 petugas pemasutan yang biasa disebut tim biawak dari aliran Sungai Cikarang diterjunkan untuk membersihkan sampah yang membanjiri aliran sungai.
Petugas juga menerjunkan satu alat berat dari Dinas Sumber Daya Air dan 15 truk pengangkut sampah.
Semua itu permasalahan ini clear. Kalau dari analisa Bapak ini kira-kira jumlahnya ada berapa ton?
Ini hampir 100 ton lebih.
Karena ini ada beberapa titik.
Terutama yang di Desa Sukaringin.
Terus sampai tembus ke sana, ke hulunya.
Kita akan progres.
Sampah yang berhasil dievakuasi nantinya akan dibuang ke TPA Burangkeng.
Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi memprediksi dapat membersihkan sampah.
Di aliran Sungai Cikarang hingga 5 hari ke depan.
Pemerintah Kabupaten Bekasi berharap masyarakat tidak membuang sampah ke sungai.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.